Laras mau ke mana?
Mau makan di mana?
Lihat dulu ada apa.
Aku juga lapar.
Mau aku anterin?
Bukannya Bobby mau beli kopi?
Kayaknya mau makan dulu.
Pas pulang baru beli kopi.
Ya udah, bareng yuk.
Iya udah, tapi kata Kang Tisna.
Bang Ojak lagi dianterin Mas Pur ke rumah sakit.
Bang Ojak badannya panas.
Makasih ya, Bu.
Tadi habis beli pulsa ya, Bang?
Dikasih tahu temennya tadi.
Buat apa, Bu?
Bakal jadi langganan beli pulsa nih.
Babeh teh yakin.
Elo, elo itu babe gimana sih?
Kalau emak lagi bikin kue, terus kita pada datang, berarti kita teh mengganggu, beh.
Gimana kalau kita ke rumah Babe saja?
Belum tahu, Mak.
Tapi kelihatannya teh lemes.
Si Ojak emang suka ada-ada aja.
Mak, Bang Ojak sakitnya beneran bukan mengada-ngada.
Yaudah, emak minta tolong Kak Tisna aja ya, anterin nih kue.
Bon sama alamatnya ada di dalam.
Lo kagak jadi beli HP yang bisa internet?
Ya, kan enak bisa chattingan gratis.
Daripada situ bentar-bentar beli pulsa.
Bentar-bentar beli pulsa.
Sit ini HP-nya nggak bisa internetan.
Laki lu sampai dirawat bisa berabe.
Bukan soal itu.
Mungkin Bang Ojak cuma kecapean aja, Mak.
Emang si ojaknya aja kagak bisa ngerawat diri.
Bang Ojak lagi sakit, jangan diomelin terus.
Tapi kayaknya kopi gua kagak ada dah.
Tumben lo pulang cepat.
Ada rapat guru di sekolah, jadi Bobby pulang cepet, Kong.
Pas banget dah kalau gitu.
Lu ganti baju, terus beliin gua kopi.
Ini, Mas, cendolnya.
Dari bini lo.
Ya saya nggak minta beliin apa-apa.
Muka lu aja burem.
Pasti ada apa-apanya, Det.
Istri saya semalam minta izin.
Rambutnya dicat pirang kayak temennya.
Terus dia barusan SMS minta dibolehin.
Terus lo jawab apa?
Soalnya nggak sesuai, Det.
Masa mukanya Melayu?
Bobby. Malah.
Laras. Mau ke mana?
Makan. Mau makan di
Nanti kalau udah sampai.
Kayaknya mau makan dulu.
Pas pulang baru beli kopi.
Ya udah, bareng yuk.
Tukang ojeknya nggak ada, Mbak.
Loh, itu ada motornya.
Motornya sih ada.
Tapi tukang ojeknya nggak ada, Mbak.
Tukang ojeknya ke mana emang?
Rumah sakit, Mbak.
Enggak, saya lagi jualan koran, Mbak.
Oh, ya udah deh.
Mudah-mudahan laki lo kagak dirawat dah.
Iya, Tati juga gak mau.
Bang Ojak dirawat di rumah sakit.
Kalau kecapean biasanya suka tipes, Mak.
Mudah-mudahan yang bukan tipes.
Jangan pada ribut.
Mendingan lu siapin baju laki lu.
Kali aja beneran dia dirawat.
Kok mikirnya Bang Ojak dirawat?
Emak juga kagak mau.
Laki lo dirawat.
Tapi ini siap-siap aja buat jaga-jaga.
Mau ngojek, Mbak?
Siapa? Mau tukang ojek yang tinggal di sini. Abang bisa bawa nggak?
Bisa, tapi saya lagi jualan, Mbak.
Emak mau saya cariin cacing buat Bang Ojak.
Oh, bener juga loh. Tapi nyarinya di mana ya?
Kalau emak mau, di pasar ada kok, Mak.
Oh, boleh deh.
Saya pergi dulu ya, Mak.
Kok bareng saya sih?
Kak Cimot kan lagi jualan.
Bang, jangan ngobrol aja. Saya buru-buru nih.
Kalau abang ngobrol terus, saya jadi nggak sabar.
Mak, ini tasnya udah Tati siapin buat Bang Ojak.
Kalau ada mah berobat alternatif aja, Mak.
Iya sih, tapi emak kagak tahu ke mana.
Kalau tipes, selain minum sari cacing, ya harus istirahat.
Gak usah ke mana mana, jangan ngapa-ngapain.
Kalau Bang Ojak harus istirahat nggak ke mana-mana, Bang Ojak nggak bisa ngojek dong, Teh Iyo.
Potati bisa naik motor kan?
Teh Iyo nyuruh Tati ngojek gantiin Bang Ojak.
Ya enggak, Pok.
Kalau butuh ke mana-mana kan jadinya gampang.
Ulu-ulu ngantri barangkali, Beh.
Elah, masa beli kopi aja sampai ngantri.
Ulu ulu, siapa tahu yang belanjanya banyak di warungnya.
Biji ketumbar ditumbuk pelan.
Mantun lagu lu.
Tadi Bobby makan dulu di warung, Kong.
Ya.
Makasih ya, Kang.
Ojak sakit apa?
Udah dikasih obat juga sama dokter.
Kata dokter sih kepanasan.
Kalau kagak kenapa-napa.
Ngapain lu pakai ke rumah sakit segala?
Kalau ojak nggak ke rumah sakit, Mak.
Ojak demamnya gara gara kepanasan.
Lo kalau ngojek jangan panas-panasan.
cacing buat bang ojek